Pembongkaran ratusan lapak PKL di sepanjang bahu Taman Topi, Kota Bogor, Jawa Barat.
Senin pagi diwarnai tangis para pedagang yang menolak tempatnya digusur.
Para pedagang hanya bisa pasrah melihat lapak yang sudah ditempati selama puluhan tahun.
Dibongkar paksa alat berat.
Selain menolak dipindahkan, pedagang juga mengaku keberatan.
Karena area relokasi yang disediakan dinilai tidak memadai.
Sementara itu pemerintah kota melakukan penggusuran lantaran pedagang.
Dinilai melanggar Undang-Undang Perda.
Selain itu, area sekitar juga rencananya akan dijadikan taman kota.
Sekaligus mengembalikan fungsi jalur drainase yang selama ini tertutup lapak pedagang.
Rencananya lapak PKL di sepanjang Jalan Pasar Anyar.
Akan ditertibkan secara bertahap hingga beberapa bulan ke depan.